Tahapan Pilkada serentak 2018 sudah dimulai dengan proses pendaftaran pasangan calon.
Kontestasi politik ini rawan akan politik uang, kemudian isu SARA dan juga kampanye hitam.
Pertanyaannya, seberapa siap pihak penyelenggara dan juga pengawas pemilu?
Mengantisipasi masalah tersebut demi mewujudkan proses demokrasi yang santun dan juga berintegritas?
Sebuah foto yang beredar di media sosial membuat peta persaingan politik di Jawa Timur berubah total.
Foto seseorang yang mirip Azwar Anas dengan seorang wanita itu.
Berujung dengan mundurnya Bupati Banyuwangi tersebut.
Sebagai calon wakil gubernur Jawa Timur mendampingi calon gubernur Saifullah Yusuf.
PDIP yang mengusung Azwar Anas menuding ada pihak yang melakukan kampanye hitam.
Masalah seperti ini memang rawan terjadi pada penyelenggaraan pilkada.
Namun pihak penyelenggara Pilkada 2018 mengklaim sudah berkoordinasi guna mengantisipasinya.
KPU penyelenggara pemilu ini kan ada tiga ya.
KPU, Bawaslu, dan DKPP.
Nah, KPU membuat regulasi dan menjalankannya.
Bawaslu memastikan bahwa regulasi itu dijalankan sesuai ketentuan yang berlaku.
Baik bagi penyelenggara pemilu maupun peserta pemilu, yaitu pasangan calon.
Nah, untuk mengantisipasi supaya mereka tidak melakukan sesuatu di luar yang ditentukan dalam regulasi.
KPU melakukan sosialisasi.
Baik kepada partai politik di tingkat pusat, provinsi maupun kabupaten kota.
Apa saja yang harus dia penuhi?
Nah, mudah-mudahan ada kepatuhan ya, baik bagi penyelenggara pemilu maupun peserta pemilu.
Agar menjalankan semua tahapan pemilu atau pemilihan kepala daerah sesuai dengan yang ada dalam regulasi.
Kampanye misalnya, tidak boleh melakukan black campaign, tidak boleh menyerang, tidak boleh menggunakan dana di luar yang ditentukan.
Jadi semua sudah diatur, tidak boleh kampanye di tempat-tempat yang dilarang.
Nah, saya berharap semua mematuhi itu.
Nah, nanti kalau ada yang melanggar bagaimana?
Bawaslu akan mengawasi dan dia akan mengambil tindakan tegas.
Terhadap siapa pun yang melanggar akan diberikan sanksi sesuai dengan ketentuan yang berlaku.
Badan Pengawas Pemilu juga mengaku sudah memiliki langkah konkret untuk mengantisipasi masalah tersebut.
Konkretnya, misalnya kami dengan unit cyber Mabes sudah ada kesepakatan.
Jadi ketika nanti yang subyek yang melanggar itu adalah.
Mereka tim kampanye yang tercatat akunnya di KPU, maka itu menjadi ranah kami untuk melakukan tidak.
Masuk dalam ranah tindak pidana pemilihan.
Tapi kalau yang tidak terdaftar akunnya di KPU, maka itu akan menjadi ranah kepolisian dan kami bisa menjadi pelapor.
Itu akan ditindaklanjuti kalau masuk undang-undang pemilihan masuk, kalau tidak ya pakai undang-undang lain.
Undang-Undang ITE dan sebagainya.
Jadi artinya kita tidak terpaku dengan satu undang-undang untuk menjerat.
untuk menjerat undang undang pemilihan
Sebuah tindakan yang merusak demokrasi.
Namun LSM Perludem menilai upaya antisipasi dari pihak penyelenggara dan pengawas tersebut belum optimal.
Undang-undang pilkada dianggap belum ampuh untuk menjadi payung hukum dalam mengatasi persoalan ini.
Akan berbeda antara yang sengaja dengan yang tidak sengaja.
Jadi terhadap aktor yang sengaja, hukum harus memberi efek jera.
Dan tidak bisa hanya mengandalkan undang-undang pilkada, karena undang-undang pilkada banyak celahnya.
Dia harus terkonsolidasi juga dengan undang-undang atau instrumen hukum lain yang tersedia.
Itu yang kedua.
Dan yang ketiga, saya kira aktor privat seperti penyedia jasa media sosial.
Lalu kemudian aktor penyedia jasa telekomunikasi.
Tanpa memberangus kebebasan berekspresi dan berserikat harus dilibatkan.
Jadi bagaimana mereka juga misalnya platform-platform media sosial ini.
Juga punya fungsi kontrol untuk mengimbangi hoax, fake news.
Dan juga informasi-informasi yang sifatnya menyesatkan pasangan.

Kompetisi selalu ada aktor yang mencoba aji mumpung.
Mencari keuntungan di tengah mekanisme kompetisi yang sangat kompetitif.
Dan menghadapi itu kita tidak bisa punya strategi parsial.
Strateginya harus komprehensif, antar aktor negara itu harus punya peta jalan yang terhubung.
Ini yang harus jadi kritik adalah sepertinya institusi-institusi yang ada ini berjalan sendiri-sendiri.
Bawaslu sendiri, KPU sendiri.
Dan misalnya Kominfo.
Nah, ini nggak bisa.
Strateginya harus dibangun bersama, kemudian dikerjakan terhubung.
Dan saling punya koordinasi yang rutin gitu.
Perludem mengimbau seluruh pihak penyelenggara pilkada serentak.
Agar konsisten menjalankan aturan yang berlaku.
Masyarakat juga diimbau agar bijak dalam menerima.
Serta menyaring informasi tersebut secara benar dan komprehensif.
Semua ini demi sebuah proses.
Demokrasi yang berintegritas dan bermartabat.
Femi Afriyadi, Jakarta.